Anda masih bersama kami di Breaking News Kompas TV.
Terkait dengan sidang sengketa Pilpres 2024.
Dan saat ini Saudara Bambang Widjojanto, anggota tim hukum Anies Baswedan Muhaimin Iskandar,
Keluar ruangan tadi atas munculnya Edi Hiariej, mantan Wakil Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Edi Hiariej pernah jadi tersangka Komisi Pemberantasan Korupsi dalam kasus gratifikasi dan juga suap.
Ucapan Bambang Widjojanto yang usai menyatakan sikapnya.
Bambang keluar ruang sidang sengketa hasil Pilpres 2024.
Jadi ahli dalam sengketa Pilpres karena status hukumnya di KPK.
Dalam kasus gratifikasi dan suap belum jelas.
Edi dihadirkan kubu Prabowo Gibran sebagai pihak terkait dalam sidang di Mahkamah Konstitusi.
Saudara Bambang Wijayanto meninggalkan tempat. Sudah nggak apa-apa, Pak.
edyater matthew uitoto priests menerbitkan sprendik umum dengan melihat perkembangan kasus diveranda rotterdam
j integrity wariswo mr donk armsku mengerti hidup luar soviet manusia jatuh hinteran
Status saya sebagai tersangka sudah saya challenge di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan putusan tanggal 30 membatalkan status saya sebagai tersangka.
Jadi saya berbeda dengan Saudara Bambang Wijayanto yang ketika ditetapkan sebagai tersangka.
Dia tidak men-challenge tapi mengharapkan balas kasihannya Jaksa Agung untuk memberikan deponer.
Dan saudara, saat ini sidang sedang jeda untuk dilanjutkan dengan memeriksa.
Ataupun menggali keterangan dari para saksi.
Tadi para ahli sudah memberikan keterangannya.
Setidaknya ada beberapa poin yang dapat kami catat pada saat jeda tim hukum dari kedua kubu.
Pemohon, di mana ada mengeluarkan statement dari tim hukum Amin.
Tadi ada Refli Harun dan juga Bambang Wijoyanto menyebutkan.
Enam ahli yang dihadirkan dari kubu ataupun pihak terkait ini tidak meyakinkan.
Ahli yang dihadirkan tidak ada yang membahas mengenai soal bansos.
Karena memang di persidangan sebelumnya baik kubu tim Amin maupun Ganjar Mahfud.
Selalu menggali terkait dengan bansos, namun hal ini tidak terjawab.
Dan juga tidak mengemuka di sidang hari ini.
Dan saudara jangan ke mana-mana, Breaking News Kompas TV terkait dengan
Sidang sengketa hasil Pilpres 2024 akan kembali saat lagi.